Sejumlah personel TNI dan Basarnas melakukan pencarian 9 korban kapal tenggelam di Riau pada hari ini.
Pesawat Super Puma serta kapal dari Indonesia dan Malaysia bekerja sama melakukan operasi pencarian di wilayah perairan Riau.
Mengutip dari detik.com, kapal pompong yang membawa 20 TKI dari Pulau Rupat, Kabupaten Bengkalis tujuan Malaysia tenggelam di Laut Riau pada Kamis.
Adapun personel yang diberangkatkan bersama helikopter Super Puma terdiri dari 3 anggota Paskhas dan 2 orang dari kantor Basarnas Pekanbaru.
Data terkini dari tim pencarian terdapat 10 TKI yang selamat, 1 TKI ditemukan dalam keadaan meninggal dunia dan 9 lainnya masih dilakukan upaya pencarian oleh tim SAR.
Untuk sementara operasi dilakukan satu hari dan akan diperpanjang melihat perkembangan lanjut.
dan saat ini tni dan basarnas telah menemukan pencarian yang berhasil
Dan saat ini kita terhubung dengan Kepala Basarnas Pekanbaru Riau, Bapak Ishak.
Selamat siang, Bapak Ishak. Bagaimana rencana pencarian kapal tenggelam hari ini?
Selamat siang, kami sampaikan untuk rencana pencarian hari ini dengan kekuatan yang sama seperti kemarin.
Namun ada penambahan unsur pencarian melalui darat untuk menyisir di sebelah utara Pulau Rupat.
Untuk unsur laut ada kapal Basarnas satu.
Dan ada satu sea rider kita, kemudian dibantu juga dengan dua kapal dari Polair.
Dari pihak Malaysia sendiri, karena area pencariannya sudah luas dan sebagian memasuki perairan Malaysia.
Kita dibantu dengan pencarian satu pesawat udara, satu helikopter, dan satu bot.
Demikian untuk pencarian sampai dengan siang ini, Mbak.
Ya, jadi total ada berapa orang, Pak, yang dikerahkan?
Untuk pencarian ini dan kalau kita melihat cuaca kalau di Jakarta ini kan sedang hujan.
Bagaimana dengan di kawasan Riau, Pekanbaru?
Baik, kalau kawasan Riau cuaca memang agak sedikit mendung.
Namun untuk di laut, laporan dari anggota kami yang di lapangan, hari ini memang agak berbeda dari kemarin.
gelombang 1,5 sampai dengan 2 meter di tengah laut.
Tapi ini tidak menghambat pencarian begitu ya Pak?
Alhamdulillah masih bisa dimaksimalkan.
Dengan kondisi yang ada dan kita tetap semangat untuk melakukan pencarian.
Baik, lalu Bapak, apakah sudah ada informasi terupdate?
Berapa orang yang ditemukan selamat dan juga berapa korban yang meninggal dunia?
Dan apakah sudah diketahui apa penyebab tenggelamnya kapal?
Baik, untuk jumlah orang kita masih berdasarkan informasi dari korban yang selamat.
Hasil investigasi dari pihak kepolisian.
Masih ada 9 sampai dengan saat ini.
10 dalam kondisi selamat, 1 meninggal dunia, dan masih 9 dalam pencarian.
Kemudian untuk personil yang dikerahkan untuk semua tim SAR gabungan.
Termasuk juga dari KPLP, dari TNI AL, dari Polair, dan dibantu dengan Malaysia.
Kurang lebih sekitar 120 orang, kurang lebih seperti itu. Nah,
Untuk kronologi sendiri nanti silakan.
Bisa menghubungi kepolisian hasil investigasi mereka ke sana.
Namun informasi yang kami terima di awal, kapal tenggelam karena cuaca cukup jelek saat itu.
Baik, berarti titik lokasi yang difokuskan untuk pencarian kapal tenggelam ini di mana, Pak?
Untuk mencari 9 penumpang yang masih dinyatakan hilang?
Fokus kami untuk pencarian udara menggunakan heli Super Puma hari ini.
Milik TNI AU itu di sebelah utara sampai ke arah barat laut dari Pulau Rupat.
Di pesisir timur dari Pulau Rupat sendiri kita menggunakan unsur laut.
Jadi ada dua wilayah yang kita bagi.
Kita bagi-bagi sektor.
Sementara di pesisir utara daratan, pantai, itu kita juga dapat bantuan dari Polsek Rupat Utara.
Baik, Kepala Basarnas Pekanbaru Bapak Ishak, terima kasih atas waktunya bersama kami.